Kita beralih ke informasi lainnya.
Aksi penolakan pencalonan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Sebagai Gubernur DKI Jakarta terus mengalir.
Kali ini puluhan ibu-ibu menggelar unjuk rasa.
Menuntut Risma tetap di Surabaya.
Punya Surabaya. Hidup Bu Risma! Puluhan ibu dari Aliansi Perempuan Jawa Timur.
Serta kader lingkungan Surabaya berdemo menolak pencalonan Tri Rismaharini.
Sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Puluhan ibu ini juga mengecam pihak-pihak yang mendorong Risma.
Untuk maju di Pilgub Jakarta.
Menurut mereka, kegaduhan Pilgub Jakarta yang merembet ke Surabaya ini.
Membuat warga Surabaya resah.
Para ibu ini tidak rela jika Risma harus ke Jakarta.
Meninggalkan jabatan Wali Kota Surabaya yang masih tersisa 4 tahun.
Sampai Bu Risma di Surabaya aja.
Saya kira karena segelintir orang, jadi kita nggak nyenyak di Surabaya ya.
Jakarta ben diurusi Jakarta lah.
Surabaya ada yang produksi Bu Risma.
Sementara itu, Tri Rismaharini kembali enggan untuk menanggapi.
Berbagai aksi penolakan atau dukungan padanya dalam Pilgub DKI Jakarta.
Seperti Selasa kemarin.
Usai pemaparan rapat kerja Kepala Sekolah Negeri se-Surabaya.
Risma tidak mengatakan apa-apa.
Pada wartawan yang sudah menunggunya.
Sudah janji toh tadi toh?
Sebelumnya Risma pernah mengatakan.
Hanya takdir Tuhan yang bisa menjawab.
Apakah dia maju Pilgub Jakarta atau bertahan di Surabaya.
Di tengah ketidakpastian ini,
Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Timur mengaku.
Pencalonan Risma sebagai bakal calon gubernur Jakarta oleh PDI Perjuangan.
Mengandung resiko besar.
Jika memutuskan maju ke Jakarta.
Maka Risma harus mundur sebagai wali kota Surabaya.
Resiko menjadi berat jika dalam pertarungan Pilgub Jakarta.
Risma justru kalah.
Hal ini bisa membuat malu PDI Perjuangan.
Dalam memimpin.
Mereka begitu berat ditinggalkan oleh Bu Risma.
Karena ambisi PDI Perjuangan.
Oh begini-begini mencalonkan Bu Risma.
risma juga menang
risma juga menang
Di Jakarta.
Tahu-tahu kalah dan dia kehilangan jabatan.
Ya kita bisa dicela masyarakat.
Sampai sekarang belum ada keputusan apa-apa.
Soal maju atau tidaknya Risma ke Jakarta.
Kepastian itu harus menunggu keputusan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.